Ini mau jenguk Ustadz Saban.
Tausiah kamu tuh keren banget.
Jangan ngerasa menang dulu ya.
Kalau nggak salah sahabat gue dulu waktu itu.
Sakit pada saat berdiri di depan mimbar.
Menghendaki yang lain.
Tetap berjalan baik, maka saya.
Untuk menggantikan.

Wabarakatuh.
Atuh ah. Jadi kacau ieu mah rencana.
Suster, untuk tensinya berapa?
Agak tinggi, Dok.
Bapak, untuk vitamin sudah diberikan.
Tunggu hasil labnya ya, Pak ya.
Abi mah lagian pakai sakit atuh.
Umi, udah tuh.
Iya, tapi kan sakitnya teh bisa tuh.
Jangan sekarang, diundur sampai acaranya teh selesai gitu.
Umi, sakit itu kan nggak bisa direncanakan.
Udah tuh ya Umi.
Biarin Abi istirahat dulu.
Lagian kenapa tuh itu teh?
Abi teh pakai nyuruh Ustadz Fahri buat gantiin Abi, hah?
Ih, kumaha?
Umi yang bikin acara, enak we tuh Ustadz Fahri yang naik panggung.
Untungnya teh ceramahnya Ustadz Rehan malah lebih bagus.
Kacau.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin.
Mau dilanjutin apa enggak nih?
Sampai di mana sih tadi?
Cakep.
Saya paling demen nih punya jamaah.
Perhatian sama saya.
Nggak ada yang tidur di pojokan.
Nggak ada yang tidur kan? Nggak ada ya? Alhamdulillah.
Mudah-mudahan Abi cepet sembuh lagi.
Si Abi mah atuh sakit teh nggak lihat-lihat momen pisan.
Kan kalau begini mah jadi percuma tuh, Bi.
Perjuangan Umi teh jadi sia-sia.
Ngapain atuh pakai ngundang-ngundang infotainment bikin acara besar?
Segala rupa pejabat, ustad segala diondang.
Abi malah sakit.
Maaf ya Dinda ya, tapi ini tuh Umi teh lagi sebal.
Cuman alhamdulillahnya ya, meskipun ini calon mertuanya nggak jadi ceramah.
Tapi tadi calon mantunya ceramah.
Bagus lagi ceramahnya teh eta Ustadz Rehan.
Manusia itu tiada daya, tiada upaya.
Saya mau nanya, sebenarnya siapa yang mempunyai daya dan juga upaya?
Kalau hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mempunyai daya dan juga upaya, boleh nggak sih?
Kita tuh sebagai manusia tuh sombong.
Tolak pinggang, busung dada, merasa paling jago.
Yang sebelah sini boleh nih katanya nih. Boleh nggak?
Jadi mari hadirin sekalian.
Kita kembali pada fitrah.
Kita menyadari kalau kita ini hanya manusia yang penuh dengan keterbatasan.
Jadi kita itu sebagai manusia harus tahu
Ada yang cakep nih.
Kang Cepi pergi jalan-jalan sama Asni.
Ditimpuk sendal berasa nyeri.
Tausiah saya cukup sampai di sini.
Moga-moga berkenan di hati.
Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya udah sok, biar cepet sembuh Abi mau makan apa?
Mau makan bubur? Mau beli jus? Mau buah? Mau apa?
Gak mauan kali Umi.
Ah, si Abi mah da olo pisan.
Rick, apa kabar?
Lo ngapain sini?
Ini mau jenguk Ustadz Saban.
Tausiah kamu tuh keren banget, bagus.
Jangan ngerasa menang dulu ya.
Kalau nggak salah sahabat gue dulu waktu itu pernah bilang sama gue.
Gak ada salahnya untuk berlomba dalam kebaikan.
Itu sih.
Bro, gini bro, kita kan lagi sama-sama syiar nih, menebar kebaikan.
Lo gak usah kebawa emosi.
Oh enggak, gue gak emosi. Gue cuma sebagai ustadz, gue cuma mengingatkan doang.
Nggak salah kan?
Itu teh kok kayak suaranya Ustadz Rehan ya?
Umi mah Ustadz Rehan terus.
Eh, Abi mah di sini udah banyak yang jaga, banyak suster.
Udah, Umi mau temuin dulunya.
Iya, temuin Ustadz Rehan atuh.
Ih, harusnya mah bener sama kamu.
Gak mau ah.
Di sini aja deh nemenin Abi.
Eh, Abi mah udah ada yang jagain, banyak suster.
Ayo Dinda ikut sama Umi. Kita temuin Ustadz Rehan.
Assalamualaikum, Bu Haja.
Waalaikumsalam, sini Neng Linda.
Gimana kondisi Pak Ustadz?
Oh, Abi teh alhamdulillah udah baikan, kecapean aja kayaknya.
Ini kalau nggak salah di schedule itu kan lo ada tausiah hari ini, ya?
Itu Baim nunggu loh.
Nggak enak kalau bikin orang nunggu ya.
Din, kalau gitu aku nitip aja buat Pak Ustadz ya.
Aduh, nggak usah. Nggak usah, udah.
Ini buah dari Ustadz Rehan.
Oh iya, ini aja buah udah cukup. Nggak usah itu mah.
Yaudah silahkan bisa masuk.
Salam ya.
selamat malam pak ustadz
Iya, ganggu.
ya udah naikin sekarang
Astagfirullah. Rehan, Rehan. Good. Ya udah naikin sekarang. Oke, Bos. Ya? Siap. Langsung naikin yang ini. Yang itunya caption jangan lupa. Saya.
Capean aja.
Ya, maklum sudah tua.
Enggak lah, belum tua Pak Ustadz.
Umi juga mau ngucapin terima kasih ya sama Pak Ustadz Rehan.
Alhamdulillah berkat Ustadz Rehan teh acaranya teh jadi sukses.
Alhamdulillah, sama-sama Bu Haja.
Iya, itu juga Neng Dinda mau ngucapin.